Namanya Pak Edo.
Aku akan nunggu di sini sampai kamu nerima jawaban aku.
Jangan tutup pintunya. Permisi, Bu. Tapi itu semua kan masih belum jelas hasilnya.
Keputusan yang sangat berat. Tapi kalau ini memang yang terbaik untuk kamu, tolong kamu lakukan ya. Tolong, Mila. Tapi Bu Laras. Mila, Mila, tolong Mila. Kamu jangan membahayakan diri kamu ya.
Saya ini udah sebagai ibu kamu.
Dan saya pengganti ibu kamu.
Tolong dengarkan kata-kata saya ya.
Ini surat pernyataannya.
Jika ibu memutuskan untuk melahirkannya,
Silakan Ibu tanda tangan.
Agar operasi bisa segera dilaksanakan.
Sedangkan jika ibu tetap ingin mempertahankan bayi ini,
Ibu langsung tanda tangan di surat pernyataan yang ini.
Semua resiko ada di Ibu.
Yang bisa memutuskan hanya ibu sama bapak.

ini urusan keseluruhan dari kita
Tapi ini keputusan Kamila.
Apa Ibu benar-benar yakin dengan keputusan Ibu?
Ibu mau bertanggung jawab dengan resikonya?
Kita rumah sakit nggak bisa bertanggung jawab, Bu.
Apa kamu nggak mau memikirkannya lagi, Mila?
Besok baru kamu putuskan ya.
Keputusan Kamila akan tetap sama, Kak.
Kamila hanya ingin bayi Kamila tetap selamat.
Dan Kamila tetap mempertahankan anak ini, Kak.
Kamila nggak mau gagal menjadi seorang ibu, Kak.
Kamila ingin menjadi ibu yang baik.
Untuk anak Kamila, Kak.
Tanda tangan. Kok Kak Fadil?
Iya, Bu. Surat ini harus
Ditandatangani oleh.
Mila, aku harus tanda tangan.
Sebagai suami kamu.
Kak Fadil kok diem aja sih, Kak? Tanda tangan, Kak.
Kak, tolong tanda tangan, Kak, tanda tangan.
Kak Fadil, tolong bantu Mila, Kak.
Mila nggak mau melahirkan bayi ini sekarang, Kak.
Kamila.
Kalau memang Kak Fadil menganggap
Diri Kak Fadil.
Sebagai suami Mila.
Tolong, Kak Fadil.
Kalau memang ini mau kamu, Mila.
Aku akan mendukung kamu.
Kalau Kamila kenapa-napa gimana?
Kamu tega membiarkan Kamila membahayakan dirinya sendiri.
Saya nggak akan membiarkan Kamila kenapa-napa.
Saya akan menjaga Kamila.
Ini kan kamar gua.
Kok Popi sampai sini?
Aduh.
Lepasin, lepasin Edo.
Edo mau jenguk Kamila.
Pasti nyokap gue yang bawa gue ke sini.
Sekarang Kamila tuh masuk rumah sakit, Tante.
Karena anak dalam kandungannya itu sedang dalam bahaya.
Makanya dia pendarahan.
Kamu mau kan tolong Tante?

Bubur ini ke kamar Edo ya.
Dengan senang hati, Tante.
Ya mesti dong, Indi.
Kamu itu harus selalu berlaku baik sama Edo.
Kalau perlu kamu suapin dia.
Supaya dia tertarik sama kebaikan dan ketulusan kamu.
Dan dia bisa segera melupakan Kamila.
Iya, ini udah tahu kok, Tante.
Ya udah kalau gitu Indi anterin ke kamarnya Edo dulu ya.
Makan dulu ya.
Tante, ya ampun, Tante.
Edo pergi ke mana?
Aduh, Tante, ini juga nggak tahu.
Begitu Indi masuk ke kamarnya.
Edo tuh udah gak ada.
Dan Indi sempat lihat dari jendela.
Dia tuh pergi, Tante.
Tuh anak nekat deh.
Pasti dia ke rumah sakit nengok Kamila.
Aduh, Tante, sekarang kita harus kayak gimana nih?
Kita susul dia ya.
Kalau Kak Fadil mau ke klinik.
Kak Fadil ke klinik aja nggak apa-apa.
Mila sendirian juga gak apa-apa kok.
Aku di sini aja temenin kamu.
Ada tamu.
Yang ingin ketemu dengan Ibu.
Tamu siapa, Suster?
Namanya Pak Edo.
Aku akan nunggu di sini sampai kamu nerima jawaban aku.
Jangan tutup pintunya.
Kamila nggak mau ketemu sama Edo.
Kamila nggak mau ketemu sama Edo.
Kamu ada masalah sama Edo?
Kamila nggak mau membahayakan nyawa anak Kamila.
Ya udah, kalau gitu biar aku yang ngomong sama Edo ya.
Tapi Kak Fadil.
Tolong Kak Fadil.
Bicara yang baik-baik sama Edo ya.
Kamila nggak mau kalau Edo sama Kak Fadil sampai
Do, gue gak mau ribut sama lo.
Jadi sekarang gue minta lo pulang.
Kamila nggak bisa terima tamu dulu.
Dia nggak mau terima tamu.
Atau lo yang gak ngizinin gue ketemu sama dia?
Sekarang lo minggir, gue mau masuk.
Mau lu tuh apa sih?
Tapi yang lo lakuin itu ngajakin ribut, tau nggak?
Jangan datang sekarang.
Kalau ada sesuatu yang mau lo sampein ke Kamila.
Akan gue sampaikan ke Kamila.
Do, denger ya.
Dan dia butuh istirahat.
Kalau lu nggak bisa gue usir dengan cara baik-baik.
Gue akan pakai cara kekerasan.
Terus kenapa lu bisa di dalam kamar rawatnya Kamila?
Gue mau masuk ke dalam dan gue mau tanya sama Kamila.
Apa bener dia gak mau ketemu sama gue?
Urusan lo sama Kamila udah selesai.
Kamila nggak mau ketemu sama lo lagi, Do.
Dan gue gak mau.
Lu maksa Kamila untuk nikah sama lo.
Karena itu hanya akan menyiksa dia, Dok.
Dan gue gak ikhlas melihat Kamila tersiksa.
Gue akan tetap deketin Kamila.
Dan gue akan tetap minta dia untuk nikah sama gue.
Karena dia milik gue dan akan selalu milik gue.
Tapi nggak sekarang, Do.
Kamila sedang berjuang mempertahankan bayinya.
Dan karena itu gue minta lo pergi dari sini.
Dia harus istirahat total.
Karena sedikit aja pikirannya terganggu.
Akan berpengaruh langsung pada bayinya.
Gue gak mau Kamila kehilangan bayinya, Do.
Kamila yang nggak mau kehilangan bayinya.

Masalah.
Ya udah gugurin aja. Yang penting.
Kamila tuh sehat? Atau lu emang sengaja

Tersinggung gue kalau gue ngomong kayak gitu.
Tolong Kak Fadil bicara yang baik-baik sama Edo ya, Kak.
Kamila nggak mau kalau Edo sama Kak Fadil sampai berantem.
Mendingan sekarang lo pergi, Do.
Atau kita akan ribut besar di sini.
Gua nggak mau.
Gua sekarang mau ketemu sama Kamila.
Gue mohon, Do. Gue mau ketemu sama Kamila. Gue
Dia lepasin gue, dia lepasin gue mau ketemu sama Kamila.
anda sudah menjadi keributan di ruangan ini
Terpaksa kami harus mengeluarkan Anda dari sini.
Saya mau ketemu sama Kamila.
Ayo ikut kami.
Gue bakal datang lagi, Dil, ya.